Saudara, Jasa Raharja juga menyerahkan santunan kepada korban kecelakaan bus SMK Lingga Kencana.
Santunan diberikan kepada ahli waris keluarga.
Perwakilan keluarga dari 10 korban meninggal menerima santunan dari Jasa Raharja secara simbolis.
Di SMK Lingga Kencana di Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Korban meninggal dunia mendapat santunan sebesar 50 juta rupiah.
Sementara untuk korban luka menerima biaya perawatan sebesar maksimal 20 juta rupiah.
Diketahui ada 11 korban meninggal dalam kecelakaan rombongan bus SMK Lingga Kencana.
Dengan rincian 9 siswa, 1 orang guru, dan seorang warga Subang.
Di mana ada sumbangan wajib dan ada dana pertanggungan wajib terhadap kecelakaan penumpang.

Kami melakukan dengan sangat cepat agar betul-betul bisa menyerahkan dengan sangat cepat.
Dan sebagian besar bahkan seluruhnya telah kami serahkan kemarin.
Jadi sebelum 24 jam setelah kita serahkan kepada seluruh ahli waris.
Hari ini adalah secara simbolis dan termasuk kepada korban luka-luka.